Di tengah ketidakpastian ekonomi global saat ini,
Ekonomi Indonesia mampu tumbuh mencapai 5,02% pada tahun 2016.
Namun, distribusi kesejahteraan belum merata di masyarakat sehingga menyebabkan ketimpangan ekonomi.
Berdasarkan data statistik Sistem Keuangan Indonesia,
Faktor penyebab ketimpangan ekonomi sangat kompleks dan variatif.
Salah satunya adalah masih rendahnya akses masyarakat kepada lembaga keuangan.
Kepala Departemen Kebijakan dan Pengawasan Sistem Pembayaran Bank Indonesia Eni Panggabean.
Dalam acara Rembuk Republik di Museum Bank Indonesia mengatakan.
Bank Indonesia memiliki sejumlah langkah untuk mengurangi tingkat ketimpangan ekonomi.
Kami mencatat ada 5 langkah yang dilakukan oleh Bank Indonesia untuk mendukung pengentasan kemiskinan sekaligus mengurangi ketimpangan ekonomi. Pertama, bersama

Yang telah diluncurkan Bapak Presiden Joko Widodo akhir tahun 2016.
Yang lalu. Kedua, optimalisasi agen layanan keuangan digital.
Untuk memberikan jasa keuangan kepada masyarakat di seluruh pelosok wilayah Indonesia.
Mengurangi ketimpangan ekonomi juga dapat dilakukan dengan meningkatkan kemandirian ekonomi masyarakat melalui UMKM.
Melakukan edukasi layanan keuangan dan sistem pembayaran.
Serta pemanfaatan teknologi finansial untuk memperluas basis nasabah.